Yang nabrak si Rawon itu si Tarmiji sama si Mali.
Jadi Bang Haji Sulam teh sudah bebas tertuduh gitu.
Ya bebas gimana, Mang?
Tetap aja Bang Sulam gak bisa berbuat apa-apa.
Ayah sih maunya Bang Sulam itu bertindak tegas.
Supaya orang yang memfitnah dan mencemarkan nama baik itu kapok, Mang.
Kalau warga di sini demennya ngucilin keluarga ini.
Karena kita selalu diem aja, Mang.
Jadi mereka seenaknya sama kita, Mang.
Mang Ojo juga gregetan sama mereka.
Terus terusan menjolimi keluarga Haji Sulam.
Dagangan. Bang, bang, kan kita belum mulai dagang. Iya emang belum. Udah tunggu aja dulu dari waktu keadaan udah stabil baru deh kita dagang lagi.
Bang, mestinya abang jangan mentingin beli dagangan dulu, Bang. Abang mestinya mentingin.
Masalah si Mali sama Tarmiji itu, kita mesti laporin dia ke polisi, Bang. Supaya warga tahu kalau abang tuh nggak
Salah. Nah, setelah itu rezeki kita kembali deh kayak dulu, Bang. Roh, istighfar nabe yang nentuin.
Rejeki itu bukannya manusia, Allah. Biar kata kita jeblos ini Mali, Amit Tarmiji ke penjara.
Terus warga pada tahu gua tuh kagak salah. Ya kalau emang rezekinya dari Allah segitu, ya kita dapatnya.
Segitu nggak ada pengaruhnya sama manusia. Astagfirullahalazim. Maafin Roh ya, Bang. Makanya.
Roh, apa-apa itu jangan dibawa emosi, jadi nggak bisa pikir jernih, bawaannya emosi mulu. Iya, tapi kita.
Nggak boleh begitu.
Biar kata kita lagi gondok, lagi sebel sama orang, ya kita kudu sabar. Udah, abang berangkat.
Dulu ya. Ya, ntar kesiangan lagi. Ya. Ya. Jangan banyak pikiran nih. Banyakin duit. Assalamualaikum. Hati-hati ya, Bang. Kagak apa-apa kan, Lam?
Kita jalan kaki, kagak naik motor. Ya, nggak apa-apa, hitung-hitung olahraga. Kenapa?
Iya sih, biar perut singsetan dikit, udah pada offset perut kita. Iya, makin lega aja kayak.
Lagian kalau bawa motor nanti bawa dagangan juga ribet. Santai ya, Cing. Iya. Tapi mampir dulu ya ke rumah.
Haji Muhyiddin. Ngapain? Ini mau nganterin ini nih obat herbal. Dia kan hari ini jadwalnya terapi lagi tuh sama.
Haja Maimunah. Nah, habis diterapi kudu minum obat beginian, jangan sampai telat. Oh gitu, ya udah nggak apa-apa. Nanti kalau
Kesiangan kita pan kagak tahu dia balik jam berapa ya. Mendingan kita kasih sekarang aja. Kalau siang nih nggak ampuh obatnya.
Nanti keburu basi Muhyiddinnya. Iya, santai aja nih. Gawat nih, Mi. Kenapa, Bah? Itu si Nelan sama si Sulam kayaknya kemarin nih, Mi. Jangan-jangan.
Dia udah tahu kalau Abah nih dibalik kasusnya si Kardus. Bisa jadi, Mi. Karena si Mali sama si Tarmiji itu.
Buka mulutnya kelebaran. Haji Muhyiddin mau pergi noh. Tuh, udah mau naik mobil. Oh iya. Yuk buruan kita kejar ya.
Ngapain lu pada kemari? Ini ayo mau ah, emang gua yang ngedukung si
Minta dendam sama lu. Memang kenapa? Lu kagak seneng? Kagak terima? Hah? Asal lu tahu aja ya.
Gua akan bela siapa pun yang dijolimi orang tanpa pilih bulu. Subhanallah.
Allah udah buka rahasia selama ini dari mulut.
Orang yang telah menghina saya selama ini.
Sampai saya dikucilin sama warga.
Ternyata Pak Haji Muhyiddin.
Yang udah dua kali naik haji yang mitnah saya.
Punya rencana busuk.
Emang gua yang lakuin itu semua.
Tapi jangan harap gua kayak Mali dan Tarmiji.
Ingat, Lam, gue sesepuh di sini, Lam.
Udah Lam, ingat lagi puasa.
Ya Jin. Allah.
Udah deh, Bah, cepetan.
Ah, empat di sini. Ngapain lagi ngurusin mereka? Ah.
Iya Mi, sebentar Mi.
Gua cuma pengen tahu.
Mereka ini mau ngapain kemari?
Ayah kemarin sebenarnya cuma mau ngingetin Pak Haji.
Hari ini tuh giliran Haja Maimunah.
Balik lagi ke klinik terapi.
Ini juga gue udah tahu.
Sekalian ini saya juga mau nganterin obat nih.
Herbal yang harus diminum Bu Haja.
Yaudah, mana obatnya sini?
Dan alhamdulillah hari ini aye dapat bonus info penting.
Ya, jadi sekarang ayah udah tahu.
Aktor yang berada di balik teror dan fitnah yang selama ini.
Ada di keluarga Haji Sulam.
Elan, lu kalau ngomong yang bener dong.
Emangnya gue itu teroris?
Yang kerja neror orang melulu.
Gua itu ngelakuin karena gua juga nggak mau orang terjolimi.
Gara-gara perbuatan keluarga lo.
Ya udah Pak Haji, itu mah diurus nanti aja.
Yang penting sekarang ayah sama Sulam udah tahu.
Siapa biang keladinya, siapa dalangnya.
Kurang ajar lu ya.
Bah, udah, Bah, udah sabar.
Puasa ingat, Abah harus tahan.
Ya udah deh, kita juga mau pergi kok.
Kasihan tuh Bu Haji nungguin.
Tembok. Dodol lo.
Aduh, aduh, aduh.
Ieu teh kunaon kok pagi-pagi sudah ngelamun, Bu Haji?
Pamali atuh ah.
Mang Ojo nggak tahu ya?
Bang Sulam itu ternyata nggak salah, Mang.
Yang nabrak si Rawon itu si Tarmiji sama si Mali.
Jadi Bang Haji Sulam teh sudah bebas tertuduh gitu.
Ya bebas gimana, Mang?
Tetap aja Bang Sulam gak bisa berbuat apa-apa.
Ayah sih maunya Bang Sulam itu bertindak tegas.
Supaya orang yang memfitnah dan mencemarkan nama baik itu kapok, Mang.
Kalau warga di sini demennya ngucilin keluarga Nih.
Karena kita selalu diem aja, Mang.
Jadi mereka seenaknya sama kita, Mang.
Mang Ojo juga gregetan sama mereka.
Terus terusan menjolimi keluarga Haji Sulam.
Ini Ayah datang ke sini mau.
Nganterin kue-kue kering pesanannya emak.
Udah jadi ya cepet.
Udah, Umi masuk dulu ya, kita ngobrol di dalam.
Gak usah, Bu Hajah.
Di sini aja sekalian ada sesuatu yang ayah ingin sampaikan.
Ya udah duduk di sini aja deh.
Kurang ajar banget mereka.
Bikin emosi Abah aja dah pagi-pagi gini.
Ya itu kan karena perbuatan Abah sama Umi sendiri.
Kalau tadi Rum denger apa yang Abah omongin.
Rum kecewa banget sama Abah.
Rum gak nyangka ya, Abah bisa berbuat tega gitu sama keluarganya Haji Sulam.
Rum, kalau abang boleh ngomong, sebaiknya saat ini kita fokus ke pengobatan Umi aja dulu.
Setelah itu baru deh kita ngomongin masalah yang lain ya.
Nah, bener tuh, Rum. Apa yang diomongin sama Nak Rahmadi itu bener.
Lu pengen umi lu cepat sembuh apa?
Udah, kagak usah ngomong yang lain dulu.

dia pengen ngeceran deh sama abah
Kenapa sih Abah sok-sokan pakai ngebantuin maling eceran kayak begitu si Kardun?
Tahu nggak? Nama Abah nih bakalan hancur.
Abah tuh bakal dijulukin sebagai tukang fitnah sama warga di sini.
Gara-gara si Kardun tuh, tau gak?
Emang kenapa dengan si Kardun, Mi?
Si Kardun tuh orangnya sangat hormat ke Abah tuh.
Dan menghargai Abah banget.
Kagak ke peserta yang lainnya, malah suka nusuk Abah dari belakang.
Gue tahu lo senang sama si Kardun kenapa?
Dia kan suka ngojok-ngojokin lu supaya kawin lagi.
Ngaku aja lo, jangan pura-pura begitu lo depan gue lo.
Enak aja Umi nyalahin Abah.
Yang punya ide menyabot pesantren kilat.
Yang mau ngadain si Sulam siapa?
Nah, terus yang memaksa supaya Mali sama Tarmiji.
Kagak ngaku nabrak si Raun, siapa?
Umi juga kan?
Nah, kenapa Umi enak aja nuduh Abah?
Bagi-bagi dong, Mi.
Tapi ini semua kan atas persetujuan Abah.
Tapi kan tadi ayah bukan ngomongin soal itu, Abah.
Terus soal apa dong?
Soalnya kenapa Abah suka sama si Kardun?
Udah deh, nggak usah ya ngalihin pembicaraan ya.
Abah sama Umi harus mempertanggungjawabkan perbuatan yang Abah sama Umi udah perbuat.
Abah sama Umi nggak boleh melempar kesalahan ke orang lain.
Abah sama Umi kan udah dewasa.
Udah tahu dong mana yang bener dan mana yang batil.
Jadi Rum mohon, Mi.
Abah sama Umi harus mempertanggungjawabkan itu semua.
Eh, lu main kelewatan ya, Rum?
Masa lu ngomong gitu di depan anak Rahmadi?
Abang malu, Rom.
Bagus kalau Abah malu sama Bang Rahmadi.
Siapa tahu aja Abah sama Umi bisa memperbaiki diri setelah itu.
Aye ingin menyampaikan.
Amanat dari istri-istrinya Bang Kardun.
Mereka minta maaf atas kesalahan yang udah mereka buat.
Dan mereka ngarep kalau.
Pak Haji Sulam dan keluarga memaafkan kesalahan mereka.
Sebenarnya kalau mau jujur,
Ayah pengen banget masalah ini dibawa ke jalur hukum.
Biar mereka kapok yang udah memfitnah dan mencemarkan nama baik keluarga ini.
Bang Sulam diperes sampai 10 juta.
Udah gitu kudu masuk penjara lagi.
Dan difitnah habis-habisan.
Sekarang keluarga ini dikucilin sama warga.
Apa pantas, Mi, keluarga ini maafin keluarganya mereka?
Mereka tuh udah keterlaluan, udah kelewatan.
Mereka tuh jahat, Mi.
Apa yang mereka lakukan sama keluarga ini udah keterlaluan.
bener bener dia jahat
Dia jahat. Iya, Bu Haja. Ayah sangat ngerti.
Ngerti banget dengan perlakuan mereka terhadap Haji Sulam dan keluarga. Ya.
Kalau misalnya Bu Haja belum bisa maafin.
Itu hak Bu Hajah, ayah kagak bisa maksa.
Ayah cuma nyampein amanah aja, Bu Hajah.
Roh, lu jangan keburu nafsu ya.
Si Sulam aja belum memutusin apa-apa.
Lu jangan duluin.
Nanti masalahnya malah jadi tambah runyam.
Sekarang begini aja, lu boleh lu.
Ya, panas dalam hati, tapi dingin di otak.
Insya Allah semua persoalan bisa diselesaikan dengan baik.
Kan begitu ya.